Seperti yang terlihat di Pasar Besar Kota Malang, akibat cuaca ekstrim yang terjadi beberapa
Hari ini membuat harga ikan laut melambung. Naiknya harga ikan laut ini menurut pedagang diakibatkan
Karena pasokan ikan yang didapat pedagang dari nelayan berkurang. Kenaikan harga ikan terjadi.
Pada hampir semua jenis ikan laut. Kenaikan rata-rata antara Rp5.000 hingga Rp10.000.
Per kilogram. Seperti ikan kakap yang sebelumnya Rp70.000 kini naik menjadi Rp80.000. Ikan dorang
Biasanya Rp50.000, kini naik menjadi Rp60.000 per kilogram. Salah satu pedagang ikan laut, Samsul,
Mengaku kenaikan ikan laut ini akibat cuaca buruk yang terjadi di pantai selatan, sehingga membuat
Nelayan enggan melaut dan stok ikan menipis. Selain itu, dalam beberapa hari terakhir, pedagang tidak
Sehingga beberapa jenis ikan laut tidak ada di lapak pedagang. Padahal menurut pedagang di bulan
Ramadan seperti saat ini, konsumsi ikan laut sebenarnya cukup tinggi. Harganya cenderung naik.
Cenderung naik, cuma ya kalau dinaikkan juga apa namanya, konsumen berkurangnya banyak. Pak, kenaikan mulai berapa, Pak, biasanya untuk jenis ikan? Naik.
Rata-rata 5.000. Ada beberapa ikan yang kosong nggak, Pak?
Sementara itu, akibat pasokan yang tipis dan kenaikan harga ikan laut, warga beralih membeli
Ikan air tawar sehingga permintaan ikan air tawar juga tinggi. Dedi Prasetyo, Kompas TV Malang, Jawa Timur.